Lihat kebunku penuh dengan bunga. Aneka rupa bunga warna-warni ini tentunya memberi keindahan di
Sekitar pekarangan rumah ya. Tapi di balik keindahan bunga-bunga ini, ternyata ada manfaat lain yang
Dihasilkan. Amar Tohir, pemuda asal Kabupaten Kuningan, Jawa Barat ini memanfaatkan lahan di
Halaman rumahnya untuk menanam beberapa jenis bunga penghasil nektar atau cairan di bunga.
Yang biasa dihisap lebah, seperti bunga jenis air mata pengantin. Ia juga membudidayakan lebah jenis
Trigona di sekitar bunga yang ia tanam. Nektar dari bunga akan menghasilkan bipolen di kandang.
Lebah, sementara resin yang dimakan lebah akan menghasilkan propolis. Setahun sudah ia membudidayakan.
Lebah, Amar Tohir sudah memiliki puluhan kotak sarang lebah atau stup yang
Menghasilkan madu asli. Satu kotak lebah bisa menghasilkan 200 hingga 500 ml madu setiap 4
Bulan panen, tergantung dari kondisi vegetasi lingkungan sekitar. Supaya untuk keindahan kita awalnya.
Cuma menanam bunga sih. Jadi dari bunga itu kita salah satunya air mata pengantin ini.
Ada Air Mata Pengantin, terus juga ada Bunga Pukul 8 dan lainnya. Nah, dari situ ketika saya mencari tentang

Itu salah satu untuk pakan lebah trigona. Nah, trigona ini ternyata memang lebah.
Tanpa sengat dan bisa dibudidayakan di lingkungan perumahan, jadi aman karena tanpa sengat. Kata pepatah,
Sekali merengkuh dayung, dua tiga pulau terlampaui. Pekarangan rumah menjadi indah sekaligus menjadi
Sumber pakan lebah penghasil madu. Untuk 100 ml madu trigona yang kualitas premium ini, biasa ia jual
Jerry Komara, Kuningan, Jawa Barat.